Baik, petugas gabungan akhirnya berhasil mengevakuasi korban Mutmainah yang masih dari tadi berusaha untuk diselamatkan.
Dan saat ini gambar yang Anda saksikan bisa Anda lihat bahwa korban Mutmainah baru saja berhasil dikeluarkan dari bawah tumpukan longsor.
Evakuasi ini telah berlangsung sejak pukul 18 lewat 10 menit kemarin.
Dan tadi sekitar pukul 3 dini hari korban Putri sudah berhasil dikeluarkan terlebih dahulu dan akhirnya baru saja.
Berarti sekitar pukul 7 lewat 5, korban atas nama Mutmainah yang telah berhasil dievakuasi.
Kita ucapkan syukur alhamdulillah, saya turut merasakan rasa syukur yang begitu besar.
Juga tentunya petugas Basarnas, tim gabungan kepolisian.
TNI dan semua pihak yang terlibat akhirnya berhasil mengeluarkan korban dari bawah tumpukan longsor yang terjadi di jalur perimeter selatan Bandara Soekarno-Hatta.
Baik, bisa Anda saksikan di layar kaca Anda, satu orang korban yang tersisa di kejadian longsor akhirnya berhasil diselamatkan.
Berhasil dievakuasi dikeluarkan dari dalam mobil yang tertimbun.
Tanah juga tembok beton seberat 60 ton yang sudah berhasil akhirnya dikeluarkan atas nama Mutmainah yang merupakan karyawan dari GMF Aero Asia.
Masih kita lihat petugas gabungan seperti mensterilkan jalur begitu dengan berpegangan tangan satu sama lain untuk menyambut lewatnya korban yang baru saja berhasil.
Dievakuasi dari dalam mobil yang tertimpa longsoran tanah yang ada di Jalan Perimeter Selatan Bandara Soekarno-Hatta.
Kembali saya ulangi informasi, satu korban atas nama Mutmainah akhirnya berhasil dievakuasi, dikeluarkan dari dalam mobil setelah terkurung lebih dari 11 jam.
Di bawah longsoran tanah yang menimpa mobil city car yang tengah melintas di jalur perimeter selatan Bandara Soekarno-Hatta.
Korban akhirnya berhasil dievakuasi sekitar pukul 7 lewat 5 pagi waktu Indonesia Barat.
Setelah sebelumnya satu korban yang berhasil dievakuasi terlebih dahulu, perempuan atas nama Putri.
Yang akhirnya berhasil terlebih dahulu dikeluarkan dari mobil dan langsung dibawa ke RSUD Tangerang.
Dan saat ini tengah berlangsung evakuasi dari satu korban yang masih tersisa, yakni atas nama Mutmainah.
Yang saat ini sama-sama kita sedang tunggu evakuasinya untuk segera dibawa ke mobil ambulan dan menyusul rekannya yang sudah terlebih dahulu dibawa.
Atau diselamatkan oleh.
Pihak yang berada di sana?
Bisa kita saksikan bahwa memang pandangan Anda sedikit terbatas karena di lokasi rekan-rekan media ini dibatasi untuk tidak bisa terlalu dekat dengan lokasi kejadian.
Mengingat tingkat bahaya yang bisa terjadi.
Kita bisa melihat mulai pergerakan ke arah ambulan, yakni petugas gabungan TNI Polri.
Juga Basarnas yang sedang melakukan evakuasi terhadap korban atas nama Mutmainah yang merupakan karyawan dari GMF Aero Asia.
Dan tentunya kita mengucapkan rasa syukur yang begitu besar juga kelegaan karena korban berhasil diselamatkan.
Dengan kondisi yang belum bisa kita pastikan karena kita masih menunggu gambar dan juga laporan selanjutnya dari tim lapangan yang saat ini tengah akan melaporkan secepatnya untuk Anda.
Dan underpass Bandara Soekarno-Hatta di kilometer 8 yang merupakan jalur penghubung kereta bandara antara Stasiun Soekarno-Hatta juga Stasiun Batu Ceper longsor pada Senin sore pukul 18 lewat 10 menit waktu Indonesia Barat ketika menerima laporan.
Menilik dari sejarahnya, pengoperasian underpass ini baru hitungan bulan.
Underpass Jalan Perimeter Selatan.
Underpass merupakan bagian dari pembangunan proyek besar kereta ekspres Soekarno-Hatta International Airport yang menelan biaya 24,5 miliar rupiah.
Proyek ini merupakan bagian dari proses percepatan penyediaan infrastruktur prioritas era pemerintahan Joko Widodo.
Underpass yang berada di bawah tanggung jawab Kementerian Perhubungan ini baru beroperasi sejak November 2017 lalu.
Underpass baru dilintasi kereta ketika dilakukan uji.
Coba kereta railing pada akhir Desember 2017 lalu.
Kita kembali bergabung ke lokasi longsor di Jalan Perimeter Selatan.
Satu korban atas nama Mutmainah akhirnya berhasil dievakuasi pada pukul 7 lewat 4 menit waktu Indonesia Barat.
Seperti yang kita ketahui bahwa Mutmainah ini menjadi korban kedua yang berhasil dievakuasi.
Setelah Gianti Putri yang merupakan korban pertama yang berhasil lebih dahulu dievakuasi pada pukul 3 dini hari tadi.
Saat ini pun korban segera dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Tangerang.
Dan seperti di gambar yang bisa Anda saksikan bahwa pihak medis sudah mulai proses pertolongan pertama.
Masih banyak petugas gabungan yang berada di situ yang juga tengah setelah melakukan.
Proses evakuasi dari mobil yang tertimpa longsor dan juga tembok beton tersebut.
Dan akhirnya Mutmainah berhasil dievakuasi.
Kita acungkan jempol dan juga rasa terima kasih yang sebesar-besarnya dan hormat setinggi-tingginya.
Untuk semua pihak yang terlibat menyelamatkan para korban yang akhirnya berhasil diselamatkan.
Dan bisa Anda lihat sekarang Mutmainah tengah dibopong menggunakan tandu ke dalam mobil ambulans.
Dan sesegera mungkin akan menyusul rekannya yang sudah dibawa terlebih dahulu karena sudah berhasil dievakuasi sekitar pukul 3 dini hari tadi.
Yakni atas nama Diani Putri ke RSUD Tangerang.
Dan bisa Anda lihat bahwa juga lokasi ini masih dipadati oleh petugas yang tengah ataupun setelah melakukan proses evakuasi.
Dan bisa kita lihat bersama bahwa Mutmainah baru saja.
Dimasukkan masuk ke dalam mobil ambulan yang tentunya akan segera membawa Mutmainah ke RSUD Tangerang untuk penanganan lanjutan.
Setelah tadi tim medis melakukan tindakan pertolongan pertama, saat ini kita bisa saksikan bahwa mobil ambulan sudah bersiap untuk berangkat segera menuju ke RSUD Tangerang.
Untuk memberikan perawatan intensif lanjutan untuk Mutmainah.
Yang sudah terkurung di dalam mobil lebih dari 11 jam dengan kondisi lemas.
Tapi tadi update terakhir dari field producer kami Raff Raff Kahfi yang melaporkan bahwa Mutmainah masih dalam keadaan sadar.
Dan alhamdulillah mobil ambulan yang membawa Mutmainah baru saja berangkat meninggalkan lokasi longsornya tembok dan juga tanah di jalur perimeter selatan Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.